Saudara Dewan Pakar sekaligus anggota tim hukum Timnas Anies Muhaimin, Bambang Widjojanto.
Membacakan petitum atau tuntutan pada sidang MK.
Pasangan Anies Muhaimin meminta agar hasil Pilpres 2024 dibatalkan dan Pilpres digelar ulang.
Tanpa Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Atau Prabowo tetap ikut tetapi mengganti cawapresnya.
Ketiga, menyatakan diskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia tahun.
Memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tanpa mengikut sertakan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dalam petitum yang dibacakan pada sidang
Mahkamah Konstitusi, tim hukum Ganjar Mahfud menuntut pembatalan keputusan KPU.
Tim hukum Ganjar Mahfud juga meminta Hakim MK mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran.
Dan menggelar pemilu ulang yang hanya diikuti pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Paling lambat 26 Juni mendatang.
Mendiskualifikasi Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Dalam keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tertanggal 13 November 2024.
Dan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tertanggal 14 November dua ribu dua puluh.
Keempat, memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Antara Haji Anies Rashid Baswedan dan Dr. Haji Muhaimin Iskandar.
Dan Haji Ganjar Pranowo dan Prof. Dr. Haji Mahfud MD.
Selaku pasangan calon nomor urut 3.
Di seluruh tempat pemungutan suara di seluruh Indonesia.
Selambat-lambatnya pada tanggal 26 Juni 2024.
Sidang perdana sengketa hasil Pilpres kemarin.
Sudah mendengarkan apa saja gugatan yang diajukan oleh Timnas Amin.
Ada sejumlah fakta yang menarik saat persidangan.
Di antaranya gugatan untuk dilakukan pemilu ulang.
Mengenai adanya bantuan sosial.
Yang juga dikatakan adalah uang negara.
Dan juga berasal dari pengaruh kekuasaan.
Kita hadirkan perbincangannya bersama sejumlah narasumber.
Dari Universitas Jember, Profesor Bayu Dwi Anggono.
Dan sementara melalui sambungan virtual.
Ada juru bicara Timnas Amin, Syahrin Hamid.
Wakil Komandan Alfa TKN Prabowo Gibran.
Saya ke Pak Syahrin dulu sebagai pihak pemohon juga nih.
Bagaimana kemarin setelah menjalani sidang perdana?
Saya melihat atau menyimak komentar.
Dari tim hukumnya Prabowo Gibran.
Menyebut ini hanya analisa dan hipotesa.
Bagaimana merespon ini, Pak Sahrini?
Jadi memang tentunya pada sidang perdana.
Yang harus disampaikan adalah ya narasi.
Nah, nanti tentunya pada sidang berikutnya.
Nah, di situ tentunya nanti akan disampaikan.
Terkait dengan ya bukti bukti.
Ada ahli. Nah, ini semua nanti tentunya.
Apa yang disampaikan kan harus dibuktikan.
Nah, makanya memang pada sidang perdana.
Konstitusi ataupun pelanggaran asas asas pemilu.
Dan seterusnya. Nah, ini nanti akan dibuktikan mana mana saja.
Misalnya terkait dengan intervensi ataupun keterlibatan aparat pemerintah.
Nah, ini semua nanti tentunya ya karena tentunya pemohon yang mendalilkan, ya beban pembuktiannya ada di pemohon.
Dan itu akan dilakukan pada sidang sidang berikutnya.
Jadi saya kira ya kita juga tidak menolak bahwa itu adalah narasi.
Tapi narasi itu ya tentunya akan dibuktikan oleh tim hukum kita nantinya di arena persidangan.
Ya, baik Bung Frits, itu baru karena baru pembukaan, baru pembacaan apa namanya permohonan begitu ya, pantas kalau itu disebut narasi.
Karena pembuktiannya kan jadwalnya masih nanti begitu. Bagaimana nih, Bung Frits?
Ya, sebenarnya kalau kita bisa melihat bagaimana soal sengketa suara di Mahkamah Konstitusi.
Di mana aturannya diatur dalam Undang-Undang Pemilu dan PMK 1 dan PMK 2 tahun 2024.
Bagaimana format permohonan kalau kita membaca peraturan Mahkamah Konstitusi?
Ada misalnya apa kejadian di mana terjadi perubahan suara, TPS mana.
Bahkan bagaimana petitum atau apa yang dimohonkan dalam sebuah permohonan itu sudah diatur.
Mahkamah Konstitusi dalam peraturannya mengatakan bahwa permohonan yang diinginkan adalah.
Mengubah suara, menetapkan suara seperti apa.
Tetapi kalau kita membaca permohonan yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Sebuah cerita yang menjadi pertanyaan adalah.
Apakah cerita tersebut menyebabkan perubahan suara di mana, perolehan suara di mana.
Dan berapa suara yang seharusnya dimiliki oleh paslon 1 dan paslon 3.
Tapi kalau kita melihat bang, itu kan tidak muncul dalam permohonan tersebut.
Itulah kenapa kami melihat ini sebuah narasi narasi yang dibangun.
Tanpa memberikan kehubungan bagaimana mengakibatkan perubahan suara di paslon 1 dan paslon 3.
Saya juga tertarik dengan pernyataan tim hukum dari Ganjar.
Prabowo Gibran yang mengatakan kemarin bahwa sebenarnya gugatan ini salah kamar gitu.
Harusnya ke Bawaslu, jangan ke MK.
Karena kalau MK kan perselisihan hasil pemilihan umum.
Nah, tapi yang dipermasalahkan oleh masing-masing.
Pemohon baik dari 01 dan 03.
Bahwa proses yang mengubah hasil itu tadi yang bermasalah.
Karena memang saat ini yang banyak dibicarakan publik.
Proses-proses menuju pemungutan suara.
Yang dinilai banyak bermasalah.
Kalau kita melihat bagaimana praktek ketatanegaraan yang dimiliki.
Mungkin Mahkamah Konstitusi mampu menyelesaikan sengketa pilpres 14 hari misalnya.
Sedangkan untuk pileg saja 40 hari misalnya.
Tapi kalau kita belajar dan kita melihat sejarah ketatanegaraan kita.
Kenapa di Bawaslu itu punya pelanggaran administrasi?
Pelanggaran TSM, pelanggaran pidana.
Waktu yang dibutuhkan lebih lama misalnya.
Kemudian ada juga di DKPP ada untuk peradilan etika.
Dan kenapa Mahkamah Konstitusi hanya memiliki waktu 14 hari?
Untuk sengketa suara pilpres.
Tetapi karena ada proses yang sudah diselesaikan sebelumnya.
Fokus pembentuk undang undang dan juga penulis konstitusi kita.
Sudah melihat bahwa ada proses yang khusus di Mahkamah Konstitusi.
Jadi, misalnya kalau paslon 1 dan paslon 3 melihat bahwa.
Adalah sebuah dugaan pelanggaran yang terjadi.
Sebelum hari pemungutan suara.
Pertanyaannya adalah apakah telah mempergunakan jalur-jalur yang telah disediakan oleh undang-undang?
Tadi juga Bung Frits menyinggung soal sistem hukum ketatanegaraan kita.
Bahwa apa namanya yang disinggung juga oleh tim hukumnya Prabowo Gibran.
Menurut Anda memang demikian salah kamar?
Atau memang sudah sepatutnya MK memproses?
Dengan berdalih dengan proses menuju pemungutan suara yang bermasalah.
Jadi ada tiga hal ya yang kita tangkap.
Sangat menarik dari persidangan pemeriksaan pendahuluan kemarin di Mahkamah Konstitusi.
Yang pertama saya menangkap ada niat baik dari semua pihak ya.
Baik pemohon, termohon, pihak terkait atau pemberi keterangan, Bawaslu semuanya.
Untuk menjadikan MK ini sebagai muara konstitusional atas segala.
Jadi saya pikir ini satu itikat yang baik.
Yang menjadi sebuah edukasi yang baik bahwa apa pun perselisihannya diselesaikan secara hukum di Mahkamah Konstitusi.
Nah, yang kedua, saya mendapati bahwa dari keseluruhan pihak memang berharap MK menjadi pemutus atas sengketa ini ya.
Termasuk menginginkan MK kemudian profesional, kredibel, imparsial, dan independen dalam memutus perkara ini.
Harapan itu nampak sekali dari semua pihak.
Nah, yang ketiga, ini yang menarik.
Semua ya, baik pemohon, termohon, pihak terkait, itu nampak sangat siap untuk menghadapi persidangan ini.
Jadi kalau tadi disampaikan bagaimana pokok permohonan, petitum maupun tentu.
Meskipun belum tertulis ya bantahan yang disampaikan melalui keterangan pers karena nanti tertulisnya baru saat ini.
Keterangan jawaban dari termohon dan pihak terkait.
Jadi ini adalah ajang adu strategi.
Nah, selebihnya ya saya pikir untuk apakah MK berwenang atau tidak itu sepenuhnya kewenangan MK.
Untuk kemudian apakah perkara ini menjadi kewenangan MK, termasuk petitumnya apakah itu kewenangan MK atau tidak.
Karena MK tentu mendasarkan pada kondisi pembuktian, keyakinan hakim, termasuk alat bukti yang disajikan, Mas Radi.
Artinya Anda melihat kalau narasi ya, kalau kita sebut narasi tadi.
Memang banyak narasi kalau kemarin karena memang masih pembacaan permohonan gitu ya.
Kalau narasi-narasi yang berkembang pada sidang kemarin.
Baik dari kubu 01, 02 dan tanggapan dari sorry 01, 03 dan tanggapan dari 02.
Itu hanya psywar begitu ya, masih taraf psywar, belum dalam tanda kutip perang sesungguhnya di Mahkamah Konstitusi.
Jadi hukum acara pengujian perselisihan hasil pemilu ya, pilpres.
Itu kan ada tahapan-tahapan persidangan. Kemarin itu baru pemeriksaan pendahuluan.
Apa sih pemeriksaan pendahuluan? Itu baru kemudian memeriksa kelengkapan.
Jadi belum masuk pada pemeriksaan persidangan yang akan menguji alat-alat bukti yang disajikan.
Jadi masih terlalu awal kita akan menilai persidangan kemarin itu seperti apa ya.
Apakah ini kemudian hanya narasi ataukah seperti apa?
Tapi kata kuncinya akan jadi narasi kalau tanpa bukti.
Sebaliknya ini akan jadi kekuatan pembuktian kalau kemudian narasi-narasi itu mampu kemudian dilengkapi dengan adu bukti yang saling berhadapan nanti para pihak ya.
Jadi saya pikir memang pemeriksaan pendahuluan kemarin.
Termasuk hari ini yang menarik tentu kesempatan dari pihak terkait ya.
Maupun termohon untuk kemudian memberikan dalil dalil bantahan atas narasi narasi yang disampaikan kemarin.
Tentunya juga akan menyajikan juga bukti-bukti yang nanti akan diuji dalam persidangan berikutnya, yaitu pemeriksaan persidangan.
Ya, memang yang paling menarik pembuktian agar nanti tidak hanya sekedar narasi begitu ya kira-kira.
Pak, tadi saya ke kubu 01 lagi.
Tadi salah satu petitum ya di tim hukum Anies Muhaimin itu adalah membatalkan keputusan KPU serta mendiskualifikasi Gibran Rakabuming Raka sebagai peserta Pilpres.
Dan meminta KPU untuk melaksanakan pemilu ulang.
Nah, kalau kemarin Prof Yusril dari tim hukum 02 mengatakan kalau diskualifikasi belum pernah ada sejarahnya.
Kalau memang dibandingkan oleh salah satu tim hukum di 03 yang mengatakan bahwa pernah terjadi mendiskualifikasi pilkada.
Nah, tapi rezimnya berbeda. Bagaimana Anda melihat ini, Pak Safrin?
Ya, yang pertama kita tahu bahwa sudah ada bahwa ya pilkada maupun pilpres maupun pileg ini adalah dikatakan sebagai satu rezim ya.
Yang kedua, kenapa kita melakukan
Dalam petitumnya itu ada diskualifikasi karena pandangan kita bahwa 02 lah yang menjadi variabel terjadinya berbagai macam pelanggaran-pelanggaran tersebut.
Nah, baik itu dari pada saat apa namanya pencalonan maupun pada saat proses-proses yang di mana pelibatan aparat, di mana pelibatan APBN dalam hal ini bansos dan segala macam.
Dua. Nah, inilah yang menjadi variabel kenapa kita menempatkan dalam petitum adalah diskualifikasi terhadap pasangan 02.
Ya, khususnya terutama adalah soal Gibran, karena kita tahu dari keputusan MK sampai dengan pendaftarannya kan mengalami cacat prosedur yang nggak tahu kan seperti itu.
Oke, nah.
Saya kira bahwa MK ini adalah sebagai penjaga konstitusi.
Dia menjadi guardian of constitution, dia juga Mahkamah Konstitusi juga tidak bisa membiarkan apa namanya aturan keadilan prosedural saja yang terpakai.
Tapi juga harus mendorong keadilan, hadirnya keadilan yang substantif.
nah untuk itu maka tentunya mk ya tidak hanya mengadili hasil perhitungan tapi juga menjamin hadirnya demokrasi berbasis konstitusi itu
Konstitusi ya tidak hanya mengadili hasil perhitungan, tapi juga menjamin hadirnya demokrasi berbasis konstitusi itu.
Nah, untuk itu maka tentunya kita melihat bahwa hakim MK yang saat ini setelah tidak terikutnya Paman Usman.
Nah, ini kita lihat bahwa ada harapan bahwa terobosan-terobosan itu ataupun keberanian mengambil keputusan itu.
Itu akan dilakukan oleh majelis hakim Mahkamah Konstitusi.
Nah, sehingga ya betul apa yang dikatakan oleh Kompas.
Saya kira ini akan menjadi harapan seluruh rakyat sehingga MK tidak hanya sekedar menjadi mahkamah penghitungan.
Saat menjadi kuasa hukum pada saat itu juga untuk Pak Prabowo ya, tapi pada saat itu dari pihak yang
Pada saat itu kalah dalam pilpres.
Ini disinggung juga oleh Pak Mahfud sebagai cawapres kemarin menyampaikan juga pandangannya sebelum sidang dimulai.
Begitu, bahwa teringat oleh pernyataan Mahaguru Hukum Tata Negara begitu, Prof. Yusuf Mahendra.
Bahwa mahkamah kalkulator, apa jangan sampai MK ini hanya menjadi mahkamah kalkulator.
Tapi beyond itu ya, bisa mengadili ataupun memutus hal-hal yang sudah dibicarakan saat ini.
Soal kecurangan pemilu dan lain sebagainya.
Ada respons dari pernyataan Pak Mahfud ini, Bung Frits?
Pertama-tama Bang, kalau kita mau, saya mau memberikan komentar terhadap apa yang tadi disampaikan.
Bahwa terkait dengan pencalonan Mas Gibran syarat umur.
Itu kan adalah akibat dari putusan Mahkamah Konstitusi sendiri.
Dan putusan Mahkamah Konstitusi itu nomor 90 tahun 2023 sudah ada lagi pengujiannya.
Ada di putusan 141, 145, dan satu.
Yang itu ketiga putusan terakhir yang saya sampaikan tadi itu diputus 8 orang.
Akibat dari putusan dari MKMK yang menyatakan bahwa Yang Mulia Anwar Usman tidak bisa untuk perkara yang berkaitan dengan Mas Gibran.
Putusan Mahkamah Konstitusi di 141, 145, dan 154 menegaskan bahwa putusan 90 terkait dengan syarat umur adalah yang sah.
Dan putusan MKMK tidak membatalkan ataupun tidak mengubah kekuatan hukum dari putusan 90.
Artinya adalah bahwa mahkamah sendiri dalam berbagai kesempatan, tiga kali kesempatan, tidak mengubah keputusannya mengenai syarat umur.
Jadi ini salah satu argumentasi kenapa ini merupakan sebuah.
Mahkamah sendiri sudah berketetapan ataupun memutuskan 3 kali sebelumnya, tapi tetap saja hal ini dibawa oleh paslon 1 dan 3 ke dalam proses.
Yang terkait dengan juga yang kemudian soal tadi dengan dihubungkan dengan pilkada.
Pertanyaannya dalam proses pilkada, apakah kasus-kasus pencalonan tersebut yang pernah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi pernah dibawa ke Mahkamah Konstitusi sebelumnya?
Jadi itu tiba-tiba yang muncul di dalam proses.
Kemudian mahkamah mempergunakan kebijakannya untuk melakukan tindakan dalam proses pilkada.
Jadi saya bisa melihat tidak apple to apple diskusinya bahwa dalamnya pilkada proses pencalonan itu belum sampai kepada Mahkamah Konstitusi.
Sedangkan kalau kita mengacu kepada konteks syarat umur, itu merupakan produk dan sudah melewati proses di Mahkamah Konstitusi juga.
Lalu bagaimana kans MK bisa memutus putusan yang dikatakan Harian Kompas ini monumental?
Namun kita jeda dulu di Sapa Indonesia Pagi.
Dan nanti juga setelah jeda akan bergabung tim hukum Ganjar Mahfud.
Memperbincangkan ini. Tetaplah bersama kami.
Kembali bergabung di Sapa Indonesia Pagi.
Paruh kedua perbincangan kita untuk melihat bagaimana MK nantinya bisa memutuskan putusan yang dikatakan monumental.
Apakah juga bisa diterima publik atau tidak.
Sudah bergabung juga bersama kami pagi hari ini ada tim hukum dari Capres-Cawapres Ganjar Mahfud.
Pak Maqdir Ismail. Selamat pagi, Pak Maqdir.
Tadi saya sebelum jeda menanyakan ke Prof Bayu dulu nih.
Prof Bayu, kalau dikatakan monumental, ini pasti ekspektasi publik sangat tinggi dengan putusan MK terhadap sidang sengketa hasil Pilpres kali ini.
Menurut Anda seberani apa MK bisa memutuskan apa yang menjadi putusan ideal yang bisa diterima semua pihak? Ya.
Jadi pertama tadi saya katakan ini kita semua lagi merasakan sejuknya.
Ademnya proses perselisihan hasil pemilu kita karena diselesaikan melalui wadah konstitusional, yaitu Mahkamah Konstitusi.
Maka saya katakan tadi, ini tentu rasa respect kita kepada semua pihak yang membawa ini ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, saya tadi juga mengatakan bahwa kita melihat kesiapan dari para pemohon sangat siap, termohon juga siap, pihak terkait siap dari apa yang disampaikan dalam persidangan kemarin tentunya.
Termasuk keterangan pers yang kemudian muncul.
Maka yang paling menentukan sekarang sebenarnya adalah strategi dari masing-masing pihak.
Tentu nanti mengharapkan yang terbaik dari putusan Mahkamah Konstitusi lah.
Saya ingin mengatakan bahwa strategi yang ditempuh oleh paslon 01 maupun 03 ini kan memakai strategi bukan menggunakan perselisihan hasil ya penghitungan suara pemilu ini.
Tapi menggunakan kemudian dalil ya bahwa ada pelanggaran dalam proses pemilu yang kemudian berpengaruh kepada hasil pemilu secara keseluruhan.
Nah, tentu ini dua hal yang kemudian sangat berbeda.
Kalau perselisihan hasil kan memang tadi saya katakan.
MK tidak bisa lepas jadi mahkamah kalkulator kalau memang petitumnya adalah bicara kesalahan hasil penghitungan suara.
Kan akan dihitung kesalahannya berapa ribu atau berapa puluh ribu atau berapa juta bahkan.
Tapi kalau bicara tidak menggunakan kemudian penghitungan, kesalahan penghitungan, menggunakan kemudian proses bahwa ada persoalan persoalan dalam penyelenggaraan pemilu.
Saya pikir strateginya adalah kemudian mempertanyakan soal proses pemilu tadi.
Tinggal kemudian menurut saya bukan kemudian apakah MK akan kemudian mengabulkan, menolak atau tidak menerima permohonan ini.
Tapi baru bisa kemudian akan itu tergambarkan apakah yang kemarin didalilkan termasuk pokok permohonan, petitum.
Yang kemudian tidak menggunakan sengketa hasil penghitungan suara, tapi kemudian prosesnya itu disertai dengan pembuktian.
Yang itu kemudian akan diuji dalam persidangan yang mulai hari ini adalah jawaban termohon.
Kemudian nanti sampai kemudian 18 April.
1 sampai 18 April itu akan memeriksa 7 alat bukti tadi.
Nah, tergantung para pemohon sejauh mana meyakinkan hakim.
Karena hakim mengambil keputusan dalam perselisihan hasil ini dengan keyakinan hakim dan dua alat bukti.
Saya pikir kesempatan semua pihak masih punya kesempatan.
Sehingga saya masih berpikiran kita masih terlalu jauh bicara MK akan kemudian membuat putusan monumental atau tidak.
Tapi publik berharap tentu putusan yang diambil MK adalah berdasarkan pada keyakinan dan dua alat bukti, bukan kemudian pada faktor-faktor di luar itu.
Itu adalah bicara soal independensi dan kredibilitas hakim Mahkamah Konstitusi.
Prof, begini, saya tertarik dengan apa yang disampaikan oleh Pak Todung Mulya Lubis kemarin di Mahkamah Konstitusi.
Yang meminta Mahkamah Konstitusi untuk keluar dari praktik penyelesaian sengketa hasil Pilpres ini yang hanya memeriksa perolehan suara yang tadi kita juga sudah bahas.
Karena menurut mereka atau menurut Pak Todung pada pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 45 mengamanatkan MK untuk menyelesaikan PHPU dengan melihat semua pelanggaran dalam semua tahapan pemilu.
Nah, jika itu tidak dilihat oleh MK, Pak Todung berasumsi MK akan melanggar undang-undang. Apakah demikian memang apa namanya seharusnya?
Ya, ada tiga varian sebenarnya permohonan dalam perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi ya.
Satu varian yang memang mengajukan petitum terkait kesalahan penghitungan suara, ya, hanya soal kesalahan penghitungan.
Yang kedua, kesalahan penghitungan sekaligus berbicara ada pelanggaran proses.
Nah, kemudian yang ketiga, tidak bicara penghitungan.
Kesalahan penghitungan hanya bicara kesalahan atau pelanggaran proses.
Nah, pemilu 2024 ini yang kemudian ada perselisihan hasil di Mahkamah Konstitusi itu menggunakan pola yang ketiga.
Tidak berbicara kesalahan hasil penghitungan, tapi menggunakan kemudian adanya pelanggaran-pelanggaran pemilu berintegritas misalkan di dalam proses pelaksanaan pemilu Pilpres 2024.
Sehingga kemudian tentu kalau menggunakan pakem ya, pakem yang awal hanya menghitung suara ya tentu tidak sesuai.
Karena memang MK tidak akan memeriksa itu.
Karena dalam pokok permohonan maupun petitum tidak bicara soal kesalahan hasil penghitungan. Nah,
Sekali lagi MK memberikan kesempatan dalam berbagai perselisihan hasil pemilu selama ini maupun pilkada maupun pilpres.
Semua boleh menyajikan pokok permohonan, petitum.
Tapi sejauh mana kemudian didukung oleh alat bukti yang memadai.
Nah, alat bukti yang memadai ini tentu tidak mudah.
Kalau penghitungan suara kesalahan kan tentu data masing-masing dia memegang data.
Akan ada saksi lain yang dipanggil untuk kemudian apakah betul yang didalilkan itu bahwa ada pelanggaran TSM selama proses pemilu ini.
Pak Maqdir, di Harian Kompas hari ini ditulis bahwa publik menunggu putusan monumental dari MK.
Tadi kalau kata Prof Bayu, itu masih terlalu jauh sebenarnya untuk menanti putusan monumental itu.
Tapi suasana internal di tim hukum Ganjar Mahfud, Pak Maqdir,
Apakah sejauh mana Anda atau tim hukum dari Ganjar Mahfud mengamini atau meyakini bahwa MK akan mengeluarkan putusan monumental nantinya?
Begini, salah satu, ya kalau kita mau jujur ya.
MK pasca putusan 90 2023 itu.
Itu kan hampir dilecehkan oleh begitu banyak orang.
Yang selama ini berpraktek cukup ya sering gitu ya.
Di MK itu sejak tahun 2000 berapaan gitu ya.
Dikatakan itu mahkamah keluarga itu kan gila.
Kalau kita mau lihat, makanya kami persoalkan betul proses urusan dengan Gibran ini.
Salah satu di antaranya adalah pertimbangannya Bu Eni dan Pak Yusmil.
Di dalam pertimbangan itu mereka mengatakan bahwa ini pada tingkat provinsi.
Nah, tetapi kan ini ditarik ke yang lebih luas.
Seolah olah provinsi ini sama dengan kabupaten kota.
Ya, akibatnya mereka kan dipihakkan ke sana.
Padahal kalau kita mau lihat, saya yakin betul.
Mahkamah Konstitusi itu begitu banyak membaca teori-teori ya.
Bagaimana praktek-praktek di luar negeri.
Mengenai putusan yang terbelah seperti ini.
Amerika, putusan terbelah ini kan mesti diarahkan kepada yang sempit.
Nah, kalau diarahkan kepada yang sempit, harusnya ya mereka itu kongkorennya mereka itu berpihak kepada dissenting.
Yusril sendiri sesudah putusan itu dibacakan, dia mengatakan ini adalah penyelundupan hukum.
Jadi kalau MK mau kembali kepada jati diri mereka, mestinya bisa.
Dalam undang undang MK, kewenangan MK itu bukan seperti perselisihan hasil.
Mereka hanya disebut perselisih hasil pemilihan umum.
Kalau kita bicara tentang itu, artinya kan ini mulai dari proses.
Bukan seperti angka seperti yang diisyaratkan oleh Undang Undang Nomor 7.
Ya, begitu juga kemudian ini diterjemahkan lagi oleh peraturan MK.
Ini kan ada inkonsistensi.
Kalau saya melihat bahwa peraturan MK itu justru melanggar undang undang MK.
Makanya justru karena itu, saya kira Pak Mahfud kemarin cukup cukup banyak memberikan contoh.
Kami juga cukup banyak memberikan contoh.
Kalau mereka mau mengembalikan posisi mereka sebagai guardian of the constitution.
Ya, mereka itu harus keluar dari zona nyaman itu.
Kita ini seperti kami katakan, seperti saya katakan di awal tadi.
Bahwa ini kita lihat ke depan.
Bukan persoalan menang dan kalah hari ini.
Gunakan uang sebanyak-banyaknya.
Ya, demokrasi kita ini sama sama saja dengan demokrasi fosil gitu ya.
Ya, demokrasi ini kan direbut dengan darah dan air mata.
Saya kira itu yang mari kita coba lihat ke situ.
Mari kita berikan harapan kepada MK.
Dengan cukup banyak argumentasi.
Dan cukup banyak jurisprudensi.
Saya dengar Pak Frits tadi mengatakan bahwa.
Pada awal awal ketika mereka berbicara tentang TSM.
Tapi mereka berani keluar dari situ.
Nah, ini yang kita harapkan juga ya.
Negara Republik Indonesia yang demokrasi ini.
Selalu dianggap bukan negara yang.
Malah menurut banyak pihak adalah negara yang lebih tertinggal dari kita.
Tetapi mereka menegakkan hukumnya.
Mereka berani memutuskan membatalkan pemilihan presiden.
Kalau Austria mungkin terlalu maju.
Tetapi kenapa enggak kita ikuti mereka, negara-negara maju ini?
Saya juga ingin meminta pandangan Anda.
Dari komentar Prof. Yusril kemarin.
Bahwa saat ini MK dalam sejarah belum pernah meminta atau mendiskualifikasi hasil pemilu presiden.
Ini kan juga salah satu permintaan permohonan yang diajukan oleh tim hukum Ganjar Mahfud.
Nah, kalau jika dibandingkan dengan pilkada.
Kalau Pak Todung kemarin membandingkan dengan pilkada.
Saya kira di dalam berapa kali proses pemilihan presiden.
Sebagai kuasanya Pak Prabowo dan Pak Hatta ketika itu.
Dan kemudian ya 2019 kemarin saya ikut sedikit bantu-bantu.
Pada dua pilpres ini.
Kan tidak muncul situasi seperti sekarang.
Tidak ada anak di bawah umur 40.
Atau dipaksa berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menjadi calon wakil presiden.
Problem kita kan dimulai dari situ.
Kan kita dengar sidang KPP terakhir.
Bahkan di dalam sidang DKPP terakhir.
Bahwa kegiatan kegiatan oleh di KPU terkait dengan peraturan peraturan itu.
Itu kan tidak mereka sampaikan ke Bawaslu.
Ini ada desain yang memang dibuat.
Mencoba menutupi segala hal.
Nah, ini yang kita tidak mau.
Jangan sampai karena beliau anaknya presiden.
Presiden maunya anaknya jadi wapres.
Lantas seluruh bangsa ini ikut maunya itu.
Mari kita pelihara akal sehat kita.
Ini yang harus diperhatikan bersama, kurang lebih begitu ya Pak Maqdir.
Tim Anies Muhaimin juga tentu sudah menyimak pernyataan dari tim hukumnya Prabowo Gibran.
Bahwa apa namanya saat ini kalau permintaan diskualifikasi itu agak sulit atau mungkin bahkan sulit untuk dilakukan oleh MK.
Karena legitimasi pemilu presiden juga sudah berjalan, dibuktikan dengan beberapa kali kehadiran atau keikutsertaan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai cawapres di forum debat.
Nah, ini kan sudah diakui juga pada saat forum debat otomatis oleh kubu 01 dan 03.
Ya, memang betul bahwa proses interaksi itu terjadi selama proses pemilu presiden itu berlangsung.
Nah, namun kita lihat bahwa ternyata di perjalanan ada putusan MKMK terkait dengan etik itu.
Dan selanjutnya juga ada DKPP yang ternyata memberi sanksi terhadap.
Dan saya kira MK inilah muaranya untuk mengadukan semua hal itu.
Nah, jadi dengan demikian maka ini tidak lantas menjadi hilang.
Ya tentunya MK lah yang paling tepat untuk diadukan ataupun memohonkan soal itu.
Nah, dari dengan demikian maka kami melihat bahwa proses proses itu semua.
Nah, muara yang nantinya akan menjadi keputusan majelis.
Jadi kami melihat bahwa ya ini tidak lantas menjadi di luar itu.
Justru sudah tepat ketika ini dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Apakah bisa di-spill gitu?
Ya, pada intinya tentu saja kami menghormati apa yang sudah dilakukan oleh paslon 1 dan paslon 3 membawa persoalan ini ke Mahkamah Konstitusi.
Dan tentu saja apa jawab pertanyaan-pertanyaan, gugatan-gugatan yang disampaikan oleh paslon 1 dan paslon 3 tentu kami akan jawab.
tentu saja bakal akan dimulai dengan pernyataan kami bahwa bahwa mahkamah konstitusi ini akan menjadi keputusan majelis
Mahkamah Konstitusi tidak berwenang untuk menyelesaikan perkara yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Dan terhadap apakah ada pengerahan, apakah ada perubahan suara, apakah kemudian bagaimana penyelenggara pemilu yang tidak netral.
Dan saya rasa saya sepakat apa yang disampaikan oleh Prof Bayu tadi bahwa di satu sisi inilah kesempatan kita semua untuk menyelesaikan.
Bisa pakai kata-kata itu ya, untuk menyelesaikan segala perdebatan selama proses pemilu dan kita bertemu di Mahkamah Konstitusi.
Baik, sedikit saja Prof Bayu, selain pihak terkait kan juga ada termohon ya KPU ya.
Nah, Anda membaca nanti apa yang akan dijawab oleh KPU kira-kira?
Ya, jadi kan pokok permohonan pemohon itu kan isinya selain tentu identitas pemohon, kedudukan hukum pemohon,
Kemudian kewenangan MK, bicara pokok permohonan dan petitum.
Tentu KPU karena sebagai pihak termohon kemudian akan menjawab apa yang menjadi pokok permohonan.
Sekaligus tentu akan menolak petitum dari pemohon. Ini kan lazimnya begitu ya.
Nah, kalau kita lihat dari KPU, kan ada tiga hal yang dipersoalkan dari KPU sebenarnya.
Adalah penetapan pasangan calon ya yang dianggap memiliki persoalan hukum begitu.
Kemudian selama proses pemilu, kemudian setelah proses pemungutan dan penghitungan.
Saya pikir di tiga hal itu, area itu yang KPU.
Kemudian akan menjawab. Sehingga nanti jawaban itu yang akan kemudian saling diadu bukti dalam persidangan berikutnya.
Jadi ini masih sangat menarik, masih sangat cair menurut saya.
Dan tentu publik berharap persidangan di MK nanti akan menjadi sebuah sarana tadi.
Muara dari penyelesaian segala perbedaan pandangan kita atas proses pemilu 2024 ini.
Muara dari segala penyelesaian masalah pemilu 2024 ada di MK.
Apakah nanti ada keputusan atau putusan monumental dari MK? Prosesnya juga tetap akan menarik untuk kita terus ikuti.
Nanti juga pukul 1 akan ada jawaban dari pihak termohon, KPU dan juga pihak terkait. Dalam hal ini.
Baik, terima kasih semua narasumber saya pagi hari ini.
Ada Prof. Bayu Dwi Anggono dari pakar hukum tata negara dari Universitas Jember.
Lalu Sahrin Hamid, juru bicara Timnas Amin.
Ada juga Fritz Edward Siregar, Wakil Komandan Alfa TKN Prabowo Gibran.
Serta Pak Maqdir Ismail, meski singkat tapi sangat berharga.
Pernyataan dari Pak Maqdir. Terima kasih banyak Pak Maqdir untuk bergabung pagi hari ini di Sapa Indonesia Pagi.